Jenazah Eril atau Emmeril Kahn Mumtadz, putra sulung Gubernur Jawa Barat, telah dimakamkan.
Di pemakaman keluarga di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung.
Meski begitu, antusiasme masyarakat yang hendak berziarah ke makam Eril.
Tak terbendung hingga dilakukan sejumlah pengaturan.
Seperti inilah suasana warga yang hendak berziarah ke makam Eril.
Di Baitul Ridwan Islamic Center yang terletak di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung pada Senin siang.
Warga yang datang untuk berziarah tidak hanya dari Bandung, tetapi juga dari luar kota.
Mereka sengaja datang agar bisa mendoakan secara langsung.
Warga diperbolehkan mendoakan atau ziarah kubur secara langsung di pemakaman Eril hingga menjelang maghrib.
Warga pun diminta tidak melakukan dokumentasi pribadi pada saat ziarah.
Ke sana dulu, ke Papuan dulu. Iya. Sampai sini tadi jam 9. Saya lihat ayahnya Ridwan Kamil.
Karena kan Ridwan Kamil sama masyarakat gimana ya, baik banget gitu.
Jadi saya terharu lihat anaknya.
Masyarakat atau siapa pun yang berkenan untuk ziarah kubur.
Mendoakan itu akan dibuka sampai pukul sebelum maghrib.
Sampai sebelum maghrib karena perkiraan sekitar 17.
Itu masih diperkenankan untuk ziarah kubur.
Kemudian untuk selanjutnya masyarakat yang kebetulan masih ingin mendoakan dan ziarah kubur.
Masih dibuka di hari Selasa sampai dengan hari Minggu mulai pukul 8 sampai pukul 17.